Badan Pengawas Pemilu dan Kementerian Komunikasi dan Informatika meminta semua platform media sosial tidak menayangkan segala bentuk iklan kampanye politik di masa tenang kampanye pemilu 2019.
Kominfo bersama Bawaslu dan platform media sosial melakukan rapat koordinasi tentang larangan penayangan iklan kampanye di masa tenang kampanye 14 sampai 16 April mendatang.
Semua platform media sosial dilarang menayangkan iklan dalam bentuk apa pun, tak terkecuali tim kampanye resmi pasangan calon.
Karena semua akun media sosial mereka terdaftar di Kominfo.
Dirjen Aptika Kominfo menyampaikan adanya sanksi teguran baik administratif hingga penutupan layanan jika ada platform ketahuan menayangkan iklan kampanye.
Kami harapkan di masa tenang ini masyarakat bisa memilih, warga negara bisa memilih dengan tenang, memikirkan siapa yang mereka akan pilih.
Sehingga kemudian pada hari H dapat memilih dengan baik siapa yang akan mereka pilih dalam pemilu ini.
Kemudian misalnya posting, nanti ada pertanyaan posting boleh nggak posting sepanjang bukan tim kampanye, peserta pemilu dan juga tim pelaksana kampanye.
Maka itu agak sulit untuk membatasinya.
Tapi yang kami maksud sini adalah iklan kampanye, misalnya dalam bentuk iklan yang dilakukan oleh para platform.
Demikian teman-teman semua.